Itu tadi gambarannya, dan Kalimantan Timur yang akan menjadi ibu kota baru dilalui oleh salah satu sungai terpanjang di Indonesia, yaitu Sungai Mahakam.
Dengan panjang sejauh 920 km, Sungai Mahakam juga memiliki aktivitas wisata yang bernama Susur Sungai Mahakam.
Dengan menggunakan kapal kayu besar, Anda bisa melihat pemandangan di hilir sungai.
Kota Samarinda di Kalimantan Timur memiliki kapal wisata yang hilir mudik di Sungai Mahakam.
Kapal kayu berkapasitas 100 orang ini mengantarkan pengunjung melihat-lihat panorama di kawasan hilir Sungai Mahakam.
Dari dermaga Mahakam Ilir, kapal bergerak menuju hulu.
Sepanjang jalan terlihat deretan rumah panggung kayu khas Kalimantan.
Dari kejauhan juga tampak bangunan Islamic Center Samarinda, sebuah masjid yang diresmikan pada 2008.
Beberapa ratus meter di depan terbentang jembatan Mahakam sepanjang 400 meter.
Yang menghubungkan Samarinda Kota dengan Kecamatan Samarinda Seberang.
Ada pula jembatan Mahakam Ulu atau Mahulu yang menghubungkan Kecamatan Sungai Kunjang dan Kelurahan Sengkotek, Samarinda Seberang.
Jembatan ini mempunyai bentang lingkar baja yang menjadi ciri khasnya.
Saya sukanya tuh karena ada euforia.
Atmosfer bahwa kami ini orang Kalimantan ini memang orang tinggal di tepi sungai gitu loh ya kan.
Jadi kadang-kadang bernostalgia juga ya.
Terus kadang-kadang ya refreshing ya.
Dulunya kapal susur sungai ini merupakan kapal yang mengangkut penumpang dan barang menuju daerah-daerah pedalaman di Kalimantan Timur.
Mahakam ini itu mulai 2 tahun terakhir ya.
Mulai dari tahun 2017 itu kita mulai galakan gitu.
Ternyata di Kota Samarinda ini ada potensi yang selama ini selalu dinikmati tetapi tidak disadari gitu.
Kapal wisata susur Sungai Mahakam rutin berlayar setiap Sabtu dan Minggu mulai pukul 5 sore.
Pengunjung dikenakan tarif Rp50.000 per orang sekali jalan.